Palestina kini dilaporkan mulai darurat pangan setelah Badan Pangan Dunia memangkas bantuannya.
Hal ini terjadi setelah Amerika Serikat memangkas dana bantuannya untuk PBB.
Pemangkasan anggaran dari Badan Pangan Dunia PBB WFP turut terdampak pada ratusan ribu warga Palestina di Jalur Gaza dan Tepi Barat.
Mereka kini pun kesulitan mendapatkan makanan setelah bantuan pangan dari WFP ditangguhkan.
Salah satu warga Palestina di Tepi Barat yang terkena dampak, Khadijah Nawajah, kini tidak bisa lagi menggunakan kartu bantuan pangan dari WFP.
Akibatnya, kini Khadijah kesulitan dalam menyediakan makanan untuk keluarganya, termasuk 12 anaknya.
Sementara itu, seorang warga di Jawa
Gaza, Abdel Naim Hamada, mengaku sudah tidak punya cukup makanan untuk anak-anaknya.
Tidak adanya bantuan dari WFP bahkan mempersulit kondisinya.
ياكل، وانا بشتغلش ولا هم بيشتغلوا، وعاطل عن العمل، يعني كيف بدها تكفيني؟ بتكفينيش بالمرة نهائيا، نهائيا بتكفينيش. يعني هيك اذا قللوها انا بدي اروح اشحت، عايش على المي والملح. يعني اقول لك لسه لا اعمل اضراب عن الطعام زي المساجين احسن لي، احسن لي. وانا اخرتها اعمل اضراب عن الطعام، خليهم مش يموتونا يموتونا. Kondisi yang diderita oleh masyarakat Palestina tersebut terjadi setelah Amerika Serikat memangkas dana untuk PBB.
Akibatnya, PBB mulai menangguhkan program bantuan pangannya ke 27 ribu warga di Tepi Barat sejak 1 Januari lalu.
Serta memangkas bantuan pangannya ke 165 ribu warga Palestina di jalur Gaza dan tepi barat.

Untuk menanggapi kondisi tersebut, PBB dan pemerintah Otoritas Palestina meminta dana bantuan untuk masyarakat Palestina sebesar 350 juta dolar atau setara 4,9 triliun rupiah.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini warga Palestina, kami sudah terhubung dengan Abdillah Onim yang merupakan aktivis kemanusiaan asal Indonesia yang berada di Gaza.
Selamat malam waktu Indonesia ya Bang Onim.
Ya, selamat malam Fani dan pemirsa.
Baik, Bang Onim bisa dielaborasi di perkembangan situasi terkini.
Bisa Bang Onim gambarkan dampak termasif apa yang saat ini sedang penduduk Gaza alami?
Iya, Fani, sebelumnya perlu saya sampaikan bahwa salam cinta dan salam perdamaian dari masyarakat Palestina untuk masyarakat Indonesia.
Baik itu NGO, pemerintah, dan juga seluruh masyarakat Indonesia.
Sampai dengan saat ini memang masih fokus dan berkomitmen untuk memberikan dukungan kepada masyarakat Palestina.
Serta mereka juga menyampaikan terima kasih kepada masyarakat Indonesia dan juga.
Pemerintah Indonesia atas komitmennya dan dukungan sampai dengan saat ini.
Ini perlu saya sampaikan bahwa memang pemangkasan tersebut ini adalah sebuah tindakan yang sangat memberikan penderitaan kepada masyarakat Palestina.
Karena kita ketahui sendiri bahwa sudah lebih dari 100 tahun wilayah Palestina masih di bawah pendudukan dan juga penjajahan dari pemerintah otoritas Israel.
Sedangkan wilayah jalur Gaza, Fani, sampai dengan saat ini sudah lebih dari 12 tahun masih di bawah jajahan dan blokade oleh pihak Israel.
Akses dari luar ke.
Dengan demikian apa yang dilakukan atau keputusan yang diambil oleh Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Ini adalah sebuah tambahan penderitaan untuk masyarakat Palestina.
Baik itu di tepi barat maupun di wilayah jalur Gaza.
Pemangkasan yang dilakukan dari lembaga pasokan bahan makanan dunia yang memiliki cabang di Indonesia.
Mereka mengatakan bahwa memang 4 tahun terakhir.
Ini mereka terpaksa memangkas bantuan untuk masyarakat Palestina.
Karena kucuran dana pun sudah dipotong yang lebih dari harusnya dalam setahun.
Itu pemerintah Amerika Serikat mengucurkan dana untuk masyarakat Palestina itu lebih dari 500 juta USD.
Sampai dengan saat ini sudah dipangkasnya sangat luar biasa.
Sampai dengan saat ini memang disampaikan oleh lembaga pangan tersebut bahwa mereka harus memberikan bantuan hampir setiap tahun itu.
Hampir lebih dari 57 USD.
Ini adalah sebuah tindakan yang memang perlu kita tolak.
Karena kita ketahui sendiri bahwa sampai dengan saat ini, Fani, masyarakat Palestina memang sangat membutuhkan bantuan.
Baik itu dari negara lain termasuk di negara Indonesia.
Perlu sampaikan beberapa hari lalu, Fani, berkaitan dengan tragedi yang terjadi di Masjidil Aqsa Al-Mubarak.
Memang beberapa hari lalu hanya terjadi beberapa jam saja.
Di mana militer Israel.
Melakukan blokade dan juga melakukan pengepungan terhadap Masjidil Aqsa Mubarak.
Bang Onim, dari krisis yang tadi Bang Onim sebutkan tadi.
Dari blokade, kemudian juga agresi militer.
Bagaimana warga Gaza terutama untuk bisa mencari alternatif bantuan?
Tidak hanya untuk mendapatkan makanan tetapi juga pengobatan seperti itu.
Iya, Fani, hari ini Kementerian Kesehatan Palestina di jalur Gaza mengeluarkan statement bahwa lebih dari 800 pasien.
Yang harusnya melakukan.
Tapi hanya 24 orang yang dioperasi berhasil dilakukan tindakan operasi.
Hal ini berkaitan dengan krisis yang dialami oleh warga Gaza dan juga pihak Kementerian Kesehatan.
Yang pertama adalah krisis listrik.
Sampai dengan saat ini masih dialami oleh masyarakat Palestina.
Termasuk pemerintah Palestina yang ada di jalur Gaza.
Krisis bantuan obat-obatan, dan juga krisis bahan makanan.
Tentunya perlu disampaikan bahwa sampai dengan saat ini kita masyarakat Indonesia.
Walaupun sedikit demi sedikit kita telah memberikan.
Kita selalu rutin memberikan.
Bantuan kepada masyarakat Palestina.
Yaitu kita mengandalkan bantuan.
Kita mau mendatangkan bahan bantuan tersebut.
Contohnya kita beli dari Jerusalem.
Tepi Barat didatangkan ke wilayah jalur Gaza.
Ini pun kita harus mengalami atau menghadapi kesulitan yang sangat berat.
Karena pihak Israel selalu melarang bantuan tersebut masuk ke wilayah jalur Gaza.
Di mana bantuan tersebut untuk dialokasikan kepada masyarakat Palestina.
Sampai dengan saat ini, Fani, memang dari masyarakat Palestina yang ada di jalur Gaza.
Dari anak yatim.
Dan juga para janda serta pemerintah Palestina yang ada di jalur Gaza.
Mereka selalu menghimbau kepada negara-negara tetangga.
Seperti negara Jordania.
Negara Arab Saudi, negara Mesir.
Agar supaya membuka blokade yang masih berlaku terhadap wilayah jalur Gaza.
Agar supaya akses dari luar.
Baik itu bantuan kemanusiaan.
Tim medis dan juga tim medis dari Indonesia.
Bisa berhasil masuk ke jalur Gaza dalam rangka melakukan operasi.
yang kan tidak hanya saat ini
Memang ratusan bahkan ribuan para pasien terkatung-katung di perbatasan antara Gaza dan Mesir.
Dan juga terkatung-katung di perbatasan antara Gaza dan Israel.
Hari ini dilakukan oleh pihak Israel.
Harus untuk menambah penderitaan masyarakat Palestina.
Terutama di wilayah jalur Gaza Palestina, Fani.
Kami turut prihatin Bang Onim.
Ya, kami harapkan juga ada solusi terdekat.
Yang bisa dijadikan perbantuan untuk para warga Gaza yang saat ini masih menderita.
Terima kasih Bang Onim.
Selamat kembali bertugas.